Pak, nggak bisa lewat. Lagi ada hajatan.
Saja waktu untuk tim Kunanta tinggal 5 menit lagi ya.
Hah? 5 menit? Waduh, gimana dong? Aduh. Gimana ya? Aduh, kek, cepetan dong, kek. Woi. Pak, ini ada kakek-kakek nyebrang nih, Pak. Hah? Pak, ya. Buru juga. Gila nih. Ustaz, taruh Ustaz, sabar dulu Ustaz. Innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya.
Semuanya santriwati ambil minuman, persiapkan buat nanti kedatangan teman-teman ya.
Kalau gitu ustadz yang apa namanya bawa kakek kakeknya, saya yang dorong gerobaknya ya.
Jangan Ustadz salah, mending Ustadz yang gotong bapaknya, saya bawa gerobaknya.
Oke, maaf ya. Kita lagi mau buru-buru, kita bantu kakek ke pinggir aja.
Ya mendingan kita bantu kakek dorong. Oke.
Gerbak, gerbak.
Ya Allah ya Rabbi.
Pelan-pelan, Pak.
Pelan pelan, Pak.
Op, op, op, op, op.
Oh iya.
Sini, Pak, pelan-pelan.
Sama-sama, Pak. Saya pamit duluan ya.
Aduh, masuk, masuk, masuk.
Lupa. Kabari Ustazah Nuyuy dulu.
Assalamualaikum. Ustazah Nuyuy.
Iya, ini saya mau ngabarin.
Mobilnya udah bisa jalan lagi.
Langsung meluncur ke sana ya.
Insya Allah tepat waktu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
pak deh pak fidik sir
Sekarang udah bisa jalan.
Sekarang kita tinggal tunggu aja.
Lagi ada hajatan.
Ini begini nih biasanya nih.
Hajatan tengah jalan.
Kan kita jadi nggak bisa lewat kalau begini.
siapa sih yang ini
Ini kok, ini.
Itu kok Ustazah Nuyuy ada di situ?
Berarti ini yang pakai baju pengantin siapa dong nih?
Wah, perasaan saya nggak enak nih.
Gak mau ah.
Kok jadi positif sih ah?
Ternyata perempuan Ustadz Musa positif.
Pak, puter balik.
Wah, ngeyel nih orang nih.
Pak, maaf ya, Pak.
Musa.
Ustadz, kita disuruh muter balik itu.
Ih, bukan Ustadz yang muter balik.
Terus siapa dong?
Wow, sepertinya Ustadz itu kesurupan sama jin.
Karena Ustadz itu mikirin yang enggak.
Tuh Ustadz tuh.
Ini anak aja.
Jadi tahayul ngomongnya.
Ya Allah, Ustadz.
Putar balik lagi.
Itu jalan yang mereka lewatin ternyata.
Ketutup sama orang hajatan.
Jadi mereka mesti putar balik lagi.
Gimana ini Serigem, kok bingung banget jadinya.
Ih, hidungnya saya pengen potes aja.
Mata tuh dijaga.
Ya daripada celengak-celenguk.
Positi nggak boleh gitu.
Makan dah tuh sendiri.
Saya sama pacar kagak dibagi-bagi.
Itu Pakde tuh keselak.
Kasian itu positif buruan.
Tenang, tenang, biarin.
Kasih waktu dulu, kasih waktu.
Ini begini nih orang serakah.
Astagfirullahaladzim, positif.
Kan lagi keselak.
Karena keselak pada jadi dosanya berkurang.
Jujur aja sebenarnya itu saya punya rencana B.
Kalau emang santriwan belum pada datang.
Saya nggak yakin rencana B saya itu bakal berhasil atau enggak.
Bye.
Rencana B-nya itu apa?
Kalau ide ustazah itu mau memakai santriwati untuk menggantikan santriwan.
Saya setuju, Ustazah.
Daripada tim Kunanta didiskualifikasi gimana?
Pakde.
Pacar saya, pacar saya.
Lepek.
Abang bule demen.
Gimana jadinya, Pak De?
Mantap betul. Gimana kalau kita tes dulu? Boleh. Tesnya gimana? Ya, kan yang punya ide Ustazah. Iya, Ustazah.
Gini aja Pak De. Gimana kalau Pak De ambil bola itu terus Pak De lempar ke anak-anak kita, lihat dia tuh.
Refleks atau enggak. Nah. Oh, iya. Eh, anak-anak, awas bola sebelah kanan. Sebelah kiri. Atas. Ya, di belakang, di belakang. Buset.
Belakang, awas ini.
Aduh.
Kayak gini mah.
Kenapa jadi gini sih? Aduh. Mecin kan. Sebentar, sebentar. Saya ambil minum dulu ya. Ambil, ambil, air garam, ambil, air garam. Aduh. Bukan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Pakde. Udah lagi begitu usil juga sama orang. Gimana sih? Nah, bola, bola, bola mana? Pertandingan mana pertandingan? Saja, waktu untuk tim Kunanta tinggal 5 menit lagi ya.
Hah? 5 menit? Waduh.